Tiga terdakwa Sunda Empire Nasri Banks, RD Ratnaningrum, dan Ki Ageng Ranggasasana.
Selasa siang hadir di Pengadilan Negeri Bandung untuk menjalani sidang dengan agenda pemeriksaan terdakwa.
Ini merupakan kali pertama ketiga terdakwa hadir setelah sebelumnya sidang melalui daring.
Dalam pemeriksaan terdakwa ini, jaksa penuntut umum mencecar sejumlah pertanyaan kepada para terdakwa.
Seputar rencana serta kegiatan Sunda Empire.
Satu persatu terdakwa menjawab pertanyaan bahkan sempat diselingi tawa.
Karena jawaban para terdakwa dinilai tidak masuk akal.
Namun ketiga terdakwa tetap pada pendiriannya jika Kekaisaran Sunda Empire itu mempunyai tujuan.
Untuk mendamaikan dunia dan seluruh negara di dunia akan teregistrasi ulang.
Ketiga terdakwa terbukti telah melakukan perbuatan dengan menyebarkan berita bohong dengan sengaja.
Sehingga menimbulkan kegaduhan di masyarakat.
Namun ketiganya tidak menyesali.
Semuanya ngawur.
Ada yang
Itu kalau versi. Tapi kalau